Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno meninggalkan jejak di Surabaya.
Seperti rumah kelahiran yang sedang direnovasi, tempat bersekolah, hingga rumah indekos dan juga tempat-tempat bersejarah itu akan dihubungkan dan dikonsep menjadi wisata kampung kebangsaan.
Di kota Surabaya, Bapak Bangsa sekaligus proklamator Soekarno dilahirkan.
Di Surabaya pula, Soekarno mendapat pelajaran tentang kebangsaan hingga bisa melawan penjajahan.
Kali ini saya akan mengajak Anda menapaktilasi jejak Soekarno di kota Surabaya, mulai rumah kelahiran hingga tempat sekolah.
Di Jalan Pandean Gang 4 Nomor 40, Kelurahan Peneleh, Kecamatan Genteng, Surabaya, Soekarno lahir.
Lokasinya mudah dicari dan sudah diresmikan sebagai bangunan cagar budaya.
Untuk menuju rumah kelahiran Bung Karno, saya harus berjalan kaki melewati sebuah gang yang lebarnya hanya sekitar 3 meter.
Jarak tempuhnya kira-kira sekitar 50 meter dari depan gang.
Bung Karno kecil tinggal mengontrak bersama orang tuanya di rumah ini hanya sekitar 6 bulan.
Mulai 6 Juni hingga 28 November.
1901. Kini rumah ini masih direnovasi hingga September 2022 untuk dijadikan sebagai destinasi wisata sejarah atau museum.
Mas, apakah dari dulu bangunan rumahnya sudah seperti ini?
Enggak, Mbak. Jadi rumah ini sudah banyak mengalami renovasi dan kepemilikan orang.
Jadi pada saat itu kurang lebih ada 3-5 orang yang punya rumah ini gitu.
Dan pada waktu itu juga bentuk rumahnya nggak seperti ini.
Jadi dulu ceritanya itu awalnya itu di bawahnya itu masih kayak bata gitu loh.
Terus di atasnya baru papan.
Terus pada waktu itu juga ada satu kamar di bagian yang belakang saya ini.
Sedangkan sekarang dindingnya ini sudah penuh dengan bata merah ya bahannya.
Ya, benar sekali.
Dan kamarnya ada satu lagi nih tambahan ya.
Tambahan untuk ini kamar tambahan.
Terus ada jendela juga di sana. Jendela juga di sana.
Jadi pada waktu itu ketika Bung Karno lahir kan ada sinar matahari itu, Mbak.
Yang menyinari beliau.
Makanya dinamakan sosok Putra Sang Praja.
Bung Karno dan keluarga kemudian pindah rumah karena ayahnya yang merupakan seorang guru dipindah tugas ke beberapa daerah lain di Jawa Timur.
Setelah Bung Karno berusia 15 tahun, ia diminta ayahnya melanjutkan pendidikan di Hoger Burger School, HBS, di Jalan Kebon Rojo nomor 10, Kelurahan Krembangan Selatan, Kecamatan Krembangan, Surabaya.
Bangunan ini sudah diresmikan sebagai cagar budaya.
Dan kini digunakan sebagai kantor pos pusat Surabaya.
HBS adalah sekolah lanjutan tinggi pertama.
Gabungan sekolah menengah pertama dan sekolah menengah atas untuk warga negara Belanda, Eropa, dan elit pribumi.
Lama belajarnya 7 tahun dengan bahasa pengantar bahasa Belanda.
Selama bersekolah di HBS, Soekarno dititipkan kepada sahabat ayahnya, Haji Umar Said Cokroaminoto.
Pada saat mendaftar sekolah pun,
Soekarno diantar Hos Cokro Aminoto dengan dibonceng naik sepeda.
Dugaan saya, ayah dari Bung Karno itu mengenal Pak Cokro itu ya pada saat beliau tinggal di Surabaya ini, yaitu di kampung Peneleh.
Nah, dengan demikian ketika Bung Karno itu bersekolah ya kemudian dititipkan saja kepada sahabatnya ini yang rumahnya juga di Peneleh.
Nah, pada saat itu memang posisi ayah Bung Karno itu kan mengajar.
Di Mojokerto ya.
Rumah Hos Cokro Aminoto di Jalan Peneleh Gang 7 nomor 29 sampai 31, Kelurahan Peneleh, Kecamatan Genteng, Surabaya.
Menjadi tempat indekos Soekarno selama bersekolah di HBS saat itu.
Rumah Cokroaminoto yang juga sudah diresmikan sebagai bangunan cagar budaya berada tak jauh dari rumah kelahiran Soekarno.
Di sini Soekarno membaca buku-buku.
Dan secara tidak langsung mendapat didikan dari Cokroaminoto.
Soekarno juga banyak bertemu para tokoh dari Sarekat Islam, organisasi yang kala itu dipimpin Cokroaminoto.
Pengetahuan dan rasa kebangsaan Soekarno tumbuh dari sini.
Kamar kos Insinyur.

Seperti ini kah Mas dulu kamar kos Bung Karno?
Nah, untuk gambarannya kurang lebih pada saat itu seperti ini.
Jadi memang kamarnya Bung Karno itu alasnya memakai tikar dari daun pandan atau kloso orang Jawa bilang.
Dan pada waktu itu ada almari kecil.
Lalu ada gantungan baju.
Nah, untuk almari kecil itu pada waktu itu pernah dipakai beliau untuk belajar berpidato meniru gayanya Pak H.O.S. Cokroaminoto.
Jadi ini jangan-jangan cerminnya?
Ini kurang lebih seperti ini untuk bentuk cerminnya.
Karena Pak Cokro saat itu terkenal ya dengan pidatonya yang menggelegar hingga bisa membangkitkan semangat nasionalisme para pengikutnya.
Jejak Bung Karno di tempat-tempat bersejarah itu akan dihubungkan dan dikonsep menjadi wisata.
Kampung Kebangsaan.
Generasi muda harus mendapat informasi yang akurat tentang Bung Karno untuk menguatkan rasa nasionalisme.
Riwayat kemerdekaan Indonesia tak bisa lepas dari Kampung Peneleh.
Bahkan pada bulan Juni atau bulan Bung Karno, doa bersama digelar di kampung ini.
Kanza Tamarindora, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.